Keinginan Presiden Joko Widodo untuk menurunkan harga daging sapi menjadi Rp80.000 per kilogram menjelang Idul Fitri belum juga menuai hasil.
Harga varian dari Kemendag per 16 Juni kemarin menyentuh harga Rp114.570 per kilogram.
Pemerintah pun melakukan berbagai cara, dari mulai operasi pasar hingga melakukan impor daging sapi yang akhirnya menuai kontroversi dari berbagai stakeholder.
Apakah efektif kebijakan impor bahan pangan? Kontroversi impor pangan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan untuk membahas efektivitas impor bahan pangan, kita terhubung via Skype dengan Ketua Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia, Sandiaga Uno.
Pak Sandi, selamat pagi.
Harga pangan tampaknya masih terus merangkak naik dan semakin jauh dari.
Ambisi Presiden Jokowi untuk melakukan swasembada ataupun apalagi kita bicara mengenai harga yang dibalik polanya menjadi murah ketika puasa ataupun juga Lebaran.
Menurut Anda, apa yang menjadi penyebab utama tidak bisa diredam kenaikan harga pada Ramadan dan menjelang Lebaran?
Terima kasih Mbak Hera.
Memang kita pertama-tama harus layak mengapresiasi apa yang diinginkan oleh Presiden Jokowi.
Beliau ingin seperti di negara-negara lain justru ada diskon atau penurunan harga pada suatu hari perayaan, misalnya Natal atau hari-hari besar yang lainnya.
Namun yang perlu kita garis bawahi bahwa setiap perubahan secara fundamental itu harus diawali dengan perubahan yang struktural.
Yang harus diubah itu harus bicara mengenai kita lihat distribusi yang rantainya terlalu panjang.
Jadi ini yang menjadi sebetulnya harus menjadi.
Penekanan dalam keinginan pemerintah untuk mengubah tata kelola daripada daging sapi ini.
Ini yang saya rasakan belum sampai ke titik permasalahannya.
Akar permasalahannya belum.
Selesaikan. Sehingga akhirnya pemerintah seperti minum obat pusing.
Jadi yang tinggi harga daging sapi segar yang selama ini diminati oleh konsumen, tapi yang diimpor daging sapi frozen atau beku.
Akhirnya kita sekarang punya dua segmentasi pasar.
Satu, daging sapi yang segar yang masih tinggi harganya.
Yang kedua ada segmentasi daging frozen yang jauh lebih murah.
Konsumen masih menginginkan.
Akhirnya belum bisa tercapai keinginan daripada pemerintah untuk mencapai harga yang 80.000 yang ideal menurut Presiden Jokowi.
Ya, Pak Sandi, saya menangkap ada kata rantai distribusi yang tidak efisien mungkin.
Dan kemudian ada tata niaga daging sapi mungkin yang belum sesuai dengan ideal.
Tapi bila saya lebih fokus kepada pedagang pasar saja.
Apakah sampai saat ini mereka sudah mendapatkan di harga yang kompetitif?
Dan apakah mereka juga mendapatkan margin yang sudah selayaknya didapatkan oleh pedagang?
Jadi selama ini waktu harga daging sapi naik misalnya.
Pedagang pasar nggak tambah makmur.
Banyak yang menuduh pedagang pasar itu yang menikmati dengan naiknya harga daging sapi ini.
Tapi sebetulnya pedagang pasar itu menerima sudah mahal sekali.
Karkas yang mereka terima itu udah di atas Rp90.000.
Bagaimana mau jual 80 ribu?
Jadi secara fundamental mereka dengan margin yang tetap sama.
Mereka akhirnya harus menjual dengan harga yang lebih tinggi.
Apakah mereka senang dengan harga yang lebih tinggi?
Karena daya beli pembeli itu masih sangat terkendala karena menurunnya mata pencaharian.
Dan bagaimana mereka melihat bahwa selama bulan Ramadan ini daya beli masyarakat justru semakin menurun juga.
Nah, oleh karena itu mereka merasakan bahwa permintaan turun, harga naik.
dan ini suatu anomali
dan ini suatu anomali
Yang sebetulnya memberatkan pedagang pasar.
Ya, Pak Sandi, bila kita sederhanakan saja dari peternak, kemudian pedagang pasar, kemudian konsumen.
Ketika peternak juga beberapa informasi yang kami dapatkan juga tidak mendapat keuntungan.
Kemudian Anda juga menyatakan pedagang juga tidak mendapatkan pertambahan margin.
Konsumen apalagi karena harganya juga semakin mencekik.
Sesungguhnya di mana dalam rantai distribusi tersebut yang harus segera diselesaikan oleh pemerintah?
Siapa yang bermain di sana dan apakah ada indikasi kartel dalam daging sapi kali ini?
Ya, sebetulnya tuduhan kartel dan lain-lain sebagainya atau mafia itu memang sudah bertahun-tahun ada.
Dan saya yakin ada pada prakteknya di lapangan, tapi tidak masif.
Yang masif itu sebetulnya problem secara struktural.
Bagaimana kita ke depan menghadirkan sebuah kebijakan yang bisa memastikan pasokan dulu.
Karena spekulan ini bisa bermain kalau pasokan dinilai tidak pasti.
Jadi caranya adalah bagaimana kita membesarkan industri penggemukan misalnya.
Karena Indonesia punya daya saing dalam industri penggemukan.
Jadi kita impor sapi bakalannya mungkin dari Australia atau dari Brazil, dari mana pun juga.
Kita populasinya kita besarkan sekali.
Sehingga tidak ada keraguan terhadap pasokan daging sapi selama bukan hanya Ramadan tapi sepanjang tahun.
Nah, dari situ kita benahi.
Dengan sistem yang baik daripada pengemukan sapi.
Akhirnya nanti pasokan untuk jalur jalur ke pasar induk maupun rumah potong hewan sampai ke pedagang pasar itu bisa tertata dengan baik.
Selama ini ada anomali tersebut dan siapa yang diuntungkan?
Ya sebetulnya nggak ada yang diuntungkan.
Yang diuntungkan itu mungkin spekulan.
Tapi spekulan itu hanya prediksi kami di pedagang pasar Indonesia di APSI.
Bahwa mafia kita sudah tahu itu ada sejak lama.
Apa yang dilakukan pemerintah? Mengapa pemerintah hanya berdiam diri saja?
Bila memang kita berasumsi sudah tahulah sudah ada permainan dalam mafia daging sapi.
Jadi nggak fair juga.
Bilang bahwa pemerintah berdiam diri, bahwa pemerintah tidak melakukan apa-apa.
Pemerintah melakukan tapi tidak terkoordinir dan langkahnya tidak sinkron.
Aparat penertibannya, bagaimana investigasinya.
Kan kita tuh punya banyak sekali tools untuk yang bisa digunakan selain tools kebijakannya.
Jadi enforcementnya juga bisa didorong.
Tapi kalau misalnya yang dibenahi itu adalah struktural, bagaimana impornya,
Nah, kata-kata kuncinya juga governance.
Kemarin Prof. Bustanul Arifin menulis sesuatu hal yang sangat baik.
Yaitu meningkatkan governance atau tata kelola yang best practice, yang baik dari segi pengadaan supply ini.
Jadi dulu permainannya adalah kuota.
Tapi begitu kita nanti berkembang ke depan, kuota itu mungkin sudah usang, sudah.
Tidak bisa kita terapkan lagi.
Tapi kita harus bagaimana memberdayakan dan berpihak kepada industri nasional.
Yaitu industri penggemukan sapi dan industri untuk yang bisa memangkas rantai distribusi melalui teknologi, apps.
Ada beberapa apps sekarang yang sudah dikembangkan oleh anak-anak muda kita yang bisa membantu pemerintah untuk memotong atau memangkas secara signifikan rantai distribusi daripada daging sapi.
Pak Sandi, ada dua sebenarnya yang tadi dari uraian Anda sebutkan.

Kalau kita bicara hulu, mungkin bicara mengenai penggemukan.
Kemudian juga kita akan bicara mengenai lahan yang dibutuhkan.
Bicara hilir, kita akan bicara harga untuk meredam dalam waktu singkat.
Biasanya akan lakukan importasi.
Tapi yang selalu dan selalu dilakukan oleh pemerintah Indonesia adalah melakukan importasi tanpa perencanaan dalam jangka panjang.
Jadi sampai seperti saat ini.
Menteri Perdagangan juga mengakui bahwa mereka terlambat mengimpor.
Untuk solusi jangka pendek, apa yang bisa dilakukan pemerintah untuk meredam harga daging sapi paling tidak hingga akhir 2016?
Kalau harga daging sapi segar.
Nggak bisa mereka mengimpor frozen daging sapi beku seperti yang sekarang ini.
Ya mau nggak mau pemerintah harus mengimpor daging sapi yang siap dipotong di rumah potong hewan di RPH.
Itu harus langkah yang sangat-sangat menurut saya miris ya. Saya.
Bahwa kita sebagai negeri yang sudah merdeka lebih dari 65-70 tahun.
Masih harus mengimpor untuk produk daging sapi yang selama ini sebetulnya.
Bisa dikembangkan di Indonesia.
Jadi cara satu-satunya ya itulah untuk menghadirkan daging segar.
Karena kalau daging beku itu permintaannya lain.
Karena konsumen pembeli itu belum terbiasa untuk membeli daging beku.
Baik itu pedagang kaki lima yang menjual bakso.
Maupun para restoran-restoran Padang yang membeli daging untuk masakan rendang dan lain-lain.
Mereka nggak terbiasa dengan daging yang frozen.
Pelanggan nggak suka gitu karena ada serat-seratnya yang berbeda dan lain sebagainya.
Nah, kebiasaan-kebiasaan itu perlu dicermati sebelum kita mencoba.
Mencoba menyelesaikan permasalahan daripada daging sapi ini.
Itu yang harus dimengerti oleh pemerintah.
Dan kedua menurut saya merangkul dunia usaha.
Jadi saya sudah mendengar bahwa ada 10 perusahaan yang diajak mengimpor daging sapi beku ini.
Tapi ini belum menyelesaikan masalah.
Mungkin kita perlu lebih banyak lagi yang diajak bekerja sama.
Sehingga tujuan pemerintah untuk targetnya mencapai harga 80.000 itu yang semestinya bisa.
Bisa kita hadirkan mungkin dalam waktu, saya prediksi bisa kalau misalnya dengan perubahan struktural itu bisa antara 9 sampai 12 bulan dari sekarang.
Bulan dari sekarang. Sangat optimistis.
Terima kasih Sandiaga Uno sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pagi hari ini.